Dan untuk mengetahui perkembangan kasus penganiayaan oleh anak ketua DPRD Ambon,
Sudah bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Maluku, Kombes Pol Muhammad Rum Oho Irat.
Selamat sore, Pak Rum.
Selamat sore, Mbak.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Pak Rum, terkait dengan pengembangan kasus ini.
Apakah bisa dikonfirmasi pelaku melakukan penganiayaan ini seorang diri atau dibantu oleh teman?
Jadi dari hasil pemeriksaan saksi di tempat kejadian perkara.
Diketahui bahwa pelaku melakukan penganiayaan ini seorang diri ya.
Jadi tidak ada orang lain selain pelaku sendiri.
Oke, sampai dengan hari ini setelah ditahan.
Pengembangan kasusnya seperti apa, termasuk pengembangan pasal lain yang bisa saja disangkakan pada tersangka?
Jadi perlu kami informasikan bahwa korban merupakan pelajar.
Madrasah Aliyah.
Namun demikian, dari hasil dokumen kependudukan yang kami dapatkan dari keluarga korban,
Menunjukkan bahwa korban ini lahir pada tanggal 8 Mei tahun 2005.
Dengan demikian, korban bukan merupakan anak di bawah umur.
Tetapi berusia sudah di atas 18 tahun.
Sehingga pasal yang kami kenakan ke pelaku adalah pasal penganiayaan.
Yang mengakibatkan korban meninggal.

Dan sebagaimana kita ngikutin perkembangan pemberitaan bahwa banyak sekali yang mempertanyakan.
Kenapa polisi tidak menggunakan pasal Undang-Undang Perlindungan Anak?
Memang kami tidak bisa menggunakan itu karena usia yang bersangkutan sudah di atas 18 tahun.
Kemudian yang berikut, perkembangan yang dapat kami sampaikan bahwa sampai dengan saat ini.
Saksi yang telah diperiksa sudah 6 orang.
Selain daripada keterangan tersangka.
Otopsi sudah kami dapatkan.
Di mana antara keterangan saksi, tersangka, dan hasil otopsi itu menunjukkan satu keterkaitan.
Sehingga kami sudah mentersangkakan pelaku dengan pasal yang tadi kami sebutkan.
Yaitu pasal 35 ayat 351 ayat 3 KUHP terkait dengan penganiayaan yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Dengan ancaman 7 tahun penjara.
Namun demikian masih dilakukan pengembangan dan apabila ditemukan ada unsur-unsur pasal lain.
Yang dapat dikenakan kepada tersangka, maka sudah barang tentu kami akan kenakan juga pasal-pasal lain tersebut.
Kemudian perlu kami informasikan bahwa sejak kasus ini muncul.
Bapak Kapolda sudah memerintahkan Dirreskrim Polda Maluku bersama timnya.
Untuk melakukan pendampingan.
Melakukan pendampingan kepada Polres Kepulauan Ambon agar kasus ini sesegera mungkin dapat diselesaikan.
Dan ditutaskan dan dibawa ke pengadilan untuk pelaku mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Pak Rum, kita konfirmasi kembali apa yang terjadi pada malam itu.
Dugaan penganiayaan, mengapa pelaku melakukan penganiayaan dengan dugaan.
Sampai dengan beberapa kali, bagaimana hubungan pelaku.
Apakah memang ada keterkaitan dengan korban dan lain sebagainya terkait dengan kronologi?
Jadi sebelumnya antara pelaku dengan korban ini saling tidak mengenal.
Kemudian malam kejadian, yaitu hari Minggu tanggal 30 Juli sekitar pukul 21.
Ketika korban berboncengan dengan kawannya memasuki satu kompleks yang disebut dengan Talake.
Masuk, itu sepeda motor yang dikendarai oleh korban hampir bersenggolan dengan pelaku.
Ini yang membuat pelaku merasa tersinggung sehingga pelaku mengikuti sepeda motor yang dikendarai oleh korban dan temannya.
Sesampainya di tempat kejadian, pelaku kemudian melakukan penganiayaan dengan cara memukul kepala korban sebanyak 3 kali.
Di mana pada saat itu korban sementara menggunakan.
Akibat pukulan tersebut, korban kemudian pingsan di atas motor, di stang motor.
Kemudian oleh keluarga korban dibawa ke rumah sakit dan sesampainya di rumah sakit.
Korban dinyatakan telah meninggal dunia oleh dokter rumah sakit.
Seketika 1 jam kemudian, aparat dari Polres Ambon juga sudah berhasil melakukan penangkapan terhadap pelaku.
Dan ditahan di Polres Pulau Ambon.
Rutan Polres Pulau Ambon sampai dengan saat ini, Mbak.
Oke, artinya pada saat kejadian pelaku langsung melarikan diri dan yang membawa atau menolong korban adalah warga yang ada di sekitar kejadian ya, Pak Rum?
Benar, keluarga korban yang membawa korban ke rumah sakit.
Oke, baik. Pak Rum, sekali lagi yang juga banyak dipertanyakan adalah bagaimana komitmen dari petugas kepolisian.
Yang bisa menjamin pengusutan kasus ini.
Secara transparan dan tidak tebang pilih tanpa intervensi dari ayah pelaku yang juga merupakan ketua DPRD.
Jadi untuk ketua DPRD itu adalah ibu daripada pelaku.
Dan perlu kami informasikan, kami sampaikan bahwa sejak kasus ini pertama kali muncul,
Itu Bapak Kapolda sudah memerintahkan Dirkrimum untuk melakukan pendampingan.
Agar kasus ini dibawa, dibuka secara terang benderang.
Sudah barang tentu siapa pun yang kami tidak melihat siapa orang tua daripada pelaku, siapa keluarga daripada pelaku.
Tapi pada prinsipnya siapa pun yang berbuat salah itu akan dibawa ke pengadilan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya di pengadilan.
Dan itu sudah komitmen kami atas perintah dari Bapak Kapolda. Demikian.
Baik, terima kasih Kabid Humas Polda Maluku, Kombes Pol Muhammad Rum Ohoirat sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected pada sore hari ini.
Selamat sore, Pak Rum.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.